Tenet, tenet, tenet, tenet, tenet, tenet. Abang! Ih, kayak anak kecil.

Kemarin nasi goreng juga.
Yang lain kek.
Ada, sini uangnya Tati beliin.
Neng Rika kenapa sih?
Mau jalan kok nggak telepon?
Biasanya Neng Rika telepon.
Rika udah 5 kali telepon Kakak Tisna.
Tapi nggak diangkat.
Dompet kamu yang hilang jadi belum ketemu.
Kenapa nggak nyoba minjem si Ani sih kekurangannya?
Biasanya perempuan pasti punya.
Di mana letak harga diri gue, John? John?
Ya mana aku tahu.
Emang selama ini disimpan di mana harga dirinya?
Resek lu.
Di manakah letak harga diri?
Teleponnya gak diangkat, Kakak.
Gak usah, Kakak.
Kenapa nggak mau naik motor saya?
Soalnya udah nyampe, Kakak.
Ya sudahlah, Pur.
Sekarang kau jemput aku dulu.
Kita sekalian ke sananya.
Mumpung masih sore ini.
Sudahlah, Pur.
Sekarang kau jemput aku dulu.
Nanti sekalian kita bicarakan.
Ya di jalan.
Ini saya juga di jalan.
Tapi di jalan mana?
Ya udah saya ke sana.
Tepatnya di sebelah mana, Bang?
Di depan kau.
Lupa apa nggak ada duitnya?
Lu beli sendiri aja dah.
Ya kalau beli sendiri mending tadi cegat somainya Kang.
Aca. Kan Tati pengennya somai Kang Surip.
Iya, Kang Suripul.
Kang Suripul udah kagak dagang somai.
Udah jadi kang fotokopi no di depan.
Ih, Tati mau beli aja.
BPKB kau ada?
Kalau kartu keluarga kau?
Lantas kalau STNK-nya?
Itu dia, Bang.
Mak, kalau ingin gadaikan BPKB tanpa STNK kau itu mana bisa lah, Pur.
Ya udah bang, kalau nggak bisa saya nyari pinjaman ke tempat lain aja bang.
Nanti dulu, Pur.
Karena kebetulan dia kan kawanku.
Dan kau ini juga kawanku.
Jangan telepon di sini kau.
Nanti meledak kebakaran pula. Ah.
Bang, itu kan peristiwanya.
Kalau di pom bensin.
Besar, lah ini kan kecil.
Alah, sok tahu kau.
Berapa liter, Bang?
1 liter aja, Bang.
Ada, Bang. Benar. Bener, Bang. Baguslah, soalnya aku tak ada.
Alhamdulillah Bang Patar. Apa kau? Alhamdulillah, Bang.
Malu dilihat orang. Bang, dompet saya ketemu.
Ternyata saya lupa semalam itu saya taruh di sini soalnya hujan.
Alamak, Pur, Pur. Itulah makanya kau sering-sering minum obat cacing.
Biar daya konsentrasi kau itu bagus.
Ya, abang lapar, makan dong. Ya makan lah, Bang.
Ya di dapur, Bang.
Lihat nih, sepatu Bunga udah mangap.
Yang mangap itu sepatu kamu atau mulut kamu?
Abang, ih kayak anak kecil aja mainannya.
Eh, yang kok nasi goreng lagi? Kemarin nasi goreng juga. Yang lain kek.
Ada. Sini uangnya Tati beliin.
Tat, nyapunya ntar ngapa? Orang lagi makan, debunya ke mana-mana.
Ada juga abang, makannya nanti aja. Ini lagi ada orang nyapu, banyak debu.
Buat apa pergi ke PRJ kalau cuma buat beli sepatu aja?
Kalau gitu sekalian beli baju lebaran, ya Bu.
Lebaran masih jauh kok udah dibahas. Nanti.
Nanti sore kita pergi ke PRJ ya, Pak.
Nanti malam mungkin kita sudah mulai.
Taraweh, Bu.
Sebagai umat Islam, kita harus ikut taraweh.
Kan pulangnya sebelum teraweh, Pak.
Bunga pengen beli sepatu baru.
Sepatu bunga yang ini udah mangap. Nih, Empa lihat aja nih.
Bunga, ini meja makan.
Tidak baik angkat-angkat sepatu di meja makan.
Lagian kalau cuma sepatu yang mangap, nanti Bapak yang akan benerin.
Ih, apaan tuh?
Ih, ih, abang. Ih.
Itu ke dalam.
Ih, aduh.
Pak, udah belum? Udah telat nih.
Pak, ngojek gak?
Mas Pur, nanti kalau habis nganter bunga, jemput saya ya.
Udah, Bapak. Assalamualaikum.
jalan sekarang yuk